Batik khas Tulung Agung ditawarkan melalui perantara Miss Universe Swiss dengan harga pembukaan mulai dari Rp500.000.
Sejumlah pejabat saling bersaing melakukan penawaran tertinggi.
Kain batik ini pun terjual 1 hingga 2,5 juta rupiah per lembarnya.
Dari 6 kain batik yang dilelang, total terkumpul 12,2 juta rupiah.
Puluhan siswa SMK Muhammadiyah 1 Ajibarang di Banyumas Selasa siang juga melelang lukisan hasil karyanya.
Selain lelang lukisan, para siswa juga menggalang dana bencana dengan menyisihkan uang jajan mereka.
Siswa juga mendirikan posko di sekolah mereka yang menampung bantuan berupa sembako dan pakaian layak pakai dari para dermawan.
Saudara kita yang terkena bencana gempa bumi di Cianjur.
Mungkin donasi ini tidak seberapa, tapi bisa bermanfaat bagi saudara-saudara kita yang di Cianjur.
Juga digelar ratusan siswa sekolah dasar di Sidoarjo, Jawa Timur.
Selasa siang, siswa SD Negeri Desa Entalsewu menyisihkan uang jajan mereka untuk turut meringankan beban para korban gempa.
Para guru dan siswa menggelar aksi karena pernah merasakan sulitnya menjadi korban bencana alam, yaitu puting beliung pada akhir Oktober 2022 lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.